Presiden Joko Widodo meminta pimpinan perbankan untuk berani mengambil risiko dengan kalkulasi yang tepat.
Permintaan ini setelah Jokowi mengkritisi target pertumbuhan kredit yang tidak tercapai.
Tak hanya itu, Jokowi juga meminta perbankan di Indonesia untuk terus berinovasi.
Presiden Joko Widodo menyebut pertumbuhan kredit pada 2017 hanya sebesar 8,24%.
Belum sesuai target yang ditetapkan sebesar 9 hingga 12%.
Untuk itu Jokowi meminta kemudahan pemberian kredit di era globalisasi ini.
Pasalnya, nasabah dapat beralih mengambil kredit di bank luar negeri.
Meski demikian, Jokowi tidak melarang kehadiran bank asing dengan nasabah WNI.
Ini dinilai lebih baik dibandingkan WNI yang membuka rekening di bank yang berada di luar negeri.
Pertumbuhan kredit hanya 8,24%.
Saya ingat waktu kita berkumpul di sini, saat itu target yang kita berikan adalah 9 sampai 12%.
Kalau saya diberi angka 9 sampai 12%, yang saya ambil pasti 12 persennya.
Kembali lagi, risiko yang paling besar adalah apabila kita tidak berani mengambil risiko.
Demi meningkatkan pertumbuhan ekonomi, Jokowi meminta perbankan di Indonesia terus berinovasi.
Salah satunya dengan menyediakan kredit pendidikan atau student loan.
Jokowi menyebut jumlah utang uang sekolah di Amerika Serikat sudah mencapai 1,3 triliun dolar Amerika.
Jumlah ini melampaui utang kartu kredit 800 miliar dolar Amerika.
Meski student loan sudah tersedia di beberapa lembaga pendidikan,
Menurut Jokowi, pola utang yang produktif seperti ini dapat diterapkan di Indonesia.
Para pelajar kurang mampu bisa meraih pinjaman untuk melanjutkan pendidikan ke jenjang lebih tinggi.
Pinjaman ini nantinya wajib dibayar setelah pelajar mendapat pekerjaan.